Itu dia. Haya, Ustaz, tapi kita lang boleh ikut gak? Sama gratis juga, Ustaz. Boleh, tapi Ustaz sunatin lagi dua kali.
Ya udah, sekarang mendingan kalian semua ini bantuin Pak De untuk menghiasi.
Odong-odong ini ya. Betul. Nah, ini dia Pakde.
Waalaikumsalam. Ada Andro. Awas ininya ganggu. Pada kena ubar. Pak De, ini janurnya gangguin.
Janur yang mana? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Maaf Ustadz Zaki, itu banyak banget bawa apaan ya? Ah, ini biasa aja. Aneh kan ahli surga.
Aneh orangnya ramah tamah, tidak sombong dan lulusan Kairo. Ya, apa? Ini aneh.
Bawa baju koko sama peci. Maksudnya buat para peserta sunatan, ya, biar seragam.
Oh, alhamdulillahirobbilalamin. Ya Allah, ternyata Ustaz Zaki itu orangnya dermawan banget ya.
Ah, biasa aja. Ini hanya sebagian kecil dari kemampuan aneh. Daripada yang kagak.
Bawa apa-apa ya, mudah-mudahan dengan ini bisa mempertemukan ane dengan para peserta.
Sunatan di surga nanti. Amin ya rabbal alamin. Terus ane juga ada sesuatu buat Ustazah Nurul.
Maaf Ustadz, ini bukan Ustazah Nurul, ini positif. Positif.
Ya Allah, Ustazah Nurul mukanya kenapa luntur begitu? Ya Allah.
Ustadz Jaki. Lah Ustadz Jaki apa gimana? Empok memang dari tadi di sini duduk. Ya ini.
Empok Positai, bukan Ustazah Nuyuy, Ustaz. Makanya kalau kita mau berbuat kebaikan itu niatkan.
Dengan ikhlas, dengan tulus. Kalau karena sesuatu, itu namanya ria. Katanya Ali.
Sorga. Masa ria? Makanya besok-besok ganti tuh, jangan ahli sorga.
Aman dan kondisi. Astagfirullahaladzim, itu bunyi apaan sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bang. Ya, elah, odong-odong nggak boleh masuk ke sini. Pas gitu ya, Maaf, ini mobil odong-odong.
Odong-odongnya mau masuk ke sini.
Karena ini sumbangan dari salah satu donatur untuk para peserta sunatan.
Allahu Akbar. Masya Allah. Jadi gitu loh, Kal. Oh, jadi kamu tuh belum sunat, Nil?
Jangan banter-banter. Nanti ketahuan Sobri loh. Lah ketahuan Sobri.
Aku diejek-ejek jadinya uisin. Ayah Ismail, tenang aja. Di sini itu ada Sobi, aman.
Assalamualaikum. Wah, siapa bilang kita nggak ada?
Pengumuman, pengumuman semuanya teman-teman. Ternyata Ismail itu belum disunat loh. Jadi.
Artinya besok Ismail akan disunat.
Kayak gini.
Lagi bocah mainnya di situ lagi.
Makanya jangan main larian.
Untung aja nih odong-odong remnya pakem.
Coba kalau kagak habis kelindes.
Pasrikiti ngomongnya.
Pak Ustadz, Pak Srikiti.
Ini semua gara-gara Haikal.
Siapa suruh kamu nakutin Ismail?
Pokoknya kalian nggak boleh lagi yang namanya main takut takutan ya.
Kalau masih main takut-takut.
Tapi Pak Ustadz, by the
Itu untuk para peserta sunatan massa.
Nah, itu dia.
Tapi kita lang boleh ikut gak?
Wih, Ismail keren banget.
Kita dulu gak kayak gini loh.
Iya Ismail, mantep.
Sekarang mendingan kalian semua ini.
Bantuin Pak De untuk menghiasi odong odong ini ya.
Siap apa nama Ustaz? Iya.
Nah, ini dia Pakde.
hei pak d
Awas ininya ganggu.
Pada kena ubar.
Pakde, ini janurnya gangguin.
Janur yang mana?
Orang ada apa-apa.
Semuanya sudah lengkap.
Balon udah ada.
Ya, janur sama kertas udah siap.
Terus pada dibantu sama anak-anak ini.
Dibantu sama anak-anak.
oh gak mau
Udah, kalau gitu saya tinggal dulu ya, ya Pak De ya.
Kau kan jadi berharga. Hati yang mulia, itulah kuncinya. Oh. Kun.
Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Ustadz mau minta tolong kepada kalian panitia sunatan masal ya.
Untuk nanti kompak dalam melaksanakan tugasnya ya.
Jadi nanti setelah sholat subuh ya.
Kalian harus langsung siap-siap untuk melaksanakan tugas kalian masing-masing.
Sampai di sini fahim tuh?
Baik, terima kasih.
Ismail kamu udah siapkan untuk di.
Gawat. Orang.
Malah nakut-nakutin Ismail.
Ismail kamu udah siapkan untuk di.
Pak Ustadz belum selesai pembicaraannya.
Dengarkan Pak Ustadz dulu.
Baik, Ustadz lanjutkan ya.
Nanti pada saat acara, Ustadz berharap kepada kalian semua jangan sampai membuat keributan ataupun kegaduhan.
Sampai di sini fahim tuh?
Baik, sekarang kalian laksanakan tugas kalian masing-masing.
Tunggu.
Ismail ke mana ya?
Aku tuh gak tahu.
Dari tadi yang di masjid sampai sekarang belum ketemu juga orangnya di mana.
Ismail bilang.
Pasti dia itu kabur.
Karena dia itu takut disuntik.
Pokoknya Ismail takut gara-gara kamu.
ada satu disini
Di sini.
Ustadz ini mau buka acara sunatan masalah gimana sih?
nih ada satu nih
takut takut ini ismail